takutnya kebagian bangku
Takut nggak kebagian bangku. Oh gitu. Tadi pilihnya.
Biasanya pilih yang
Bangku ke nomor berapa tuh, Bu?
Kenapa sih Bu kalau itu Pak?
Biar gimana ya, kalau di belakang takutnya.
Berangkat dari rumah jam berapa?
Tadi? Jam 5.30. Oh, 5.30.
Tapi kalau udah di sini.
Setiap tahun seperti ini, Bu, ya? Iya.
Jadi memilihnya di depan aja. Ya. Tadi di apa? Ditandainnya pakai apa? Pakai tas atau apa?